Hakim Pengadilan Negeri Balikpapan, KYT,
Sabtu malam menghuni rutan ataupun ruang tahanan KPK.
Usai menjalani pemeriksaan selama 24 jam.
Selain Kayat, KPK juga menahan dua tersangka pelaku penyuapan.
Ketiganya ditahan oleh penyidik KPK selama 20 hari.
Setelah menjalani pemeriksaan 1 kali 24 jam dan ditetapkan menjadi tersangka oleh KPK,
Hakim Pengadilan Negeri Balikpapan Kayat.
Serta dua penyuapnya Sudarman dan Johnson Siburian.
Akhirnya ditahan oleh penyidik KPK di rumah tahanan berbeda di Jakarta Sabtu malam.
Sudarman keluar lebih dulu dari ruang pemeriksaan penyidik, disusul oleh Johnson.
Selang 15 menit, giliran Hakim PN Balikpapan, Kayak, keluar dari ruang penyidik.
Kayat akan ditahan di rumah tahanan belakang gedung KPK.
Sudarman ditahan di rumah tahanan gedung KPK lama.
Dan Johnson ditahan di Rutan Pom Jaya Guntur, Jakarta Selatan.
Sebelumnya, KPK menetapkan Kayat sebagai tersangka kasus suap.
Kayat diduga meminta uang untuk membebaskan terdakwa yang sedang menjalani persidangan.
Permintaan keterangan, setelah kita melakukan permintaan keterangan dalam batas waktu 24 jam.
Mulai dari kemarin di Balikpapan sampai dengan hari ini.
Sesuai dengan yang diatur oleh KUHAP, dan siang tadi kami melakukan gelar perkara.
Maka kami menetapkan tiga orang sebagai tersangka.
Yang pertama sebagai penerima suap adalah KYT, hakim pada Pengadilan Negeri Balikpapan.
Sedangkan pemberi suap adalah.
SDM dari pihak swasta dan JHS seorang advokat atau penasihat hukum.
Penangkapan hakim PN Balikpapan ini menambah daftar panjang hakim yang terjerat kasus korupsi.
Berdasarkan laporan tahunan KPK sejak 2005 hingga Desember 2018.
KPK telah menangkap 22 hakim yang tersandung kasus suap dan korupsi.
di dalam peringkat penerima suap berikut adalah keterangan keterangan suap
Ya, satu lagi oknum penegak hukum, Hakim PN Pengadilan Negeri Balikpapan terlibat kasus suap penyuap.
Tiap ada kasus hukum yang justru melibatkan para penegak hukumnya, apalagi kasus rasuah tentu menjadi keprihatinan bersama.
Saya yakin juga narasumber kami yang hadir malam hari juga sangat prihatin terkait dengan kasus yang menjerat.
Ataupun yang terjadi terkait dengan korupsi ataupun kasus suap penyuap di penegak hukum.
Kita akan ulas malam hari ini sebenarnya apa sih faktornya yang membuat kemudian ini rasanya sangat sulit untuk kemudian dihentikan.
Kasus di lingkaran oknum penegak hukum.
Kita akan ulas malam hari ini. Di sebelah kiri saya sudah ada Bang Hermawi Taslim, Ketua Bidang Kerjasama Lembaga Penegak Hukum Peradi.
Selamat malam, Bang Hermawi.
Mereka pasti ngurusin pemilu.
Ngurusin pemilu.
Di tengah sudah ada Kang Asep Iwan Iriawan.
Sekarang Asep aja.
Pakar hukum pidana yang juga mantan hakim.
Asep udah pakai peci ya.
Dan di ujung ada Mas Tama Satria Langkun, Koordinator Divisi Hukum dan juga Monitoring Peradilan dari ICW.
Selamat malam, Mas Tama.
Sebelumnya tentu selamat untuk masuk ke bulan Ramadan ya.
Tentu kan tadi sudah ditetapkan oleh Menteri Agama.
Jadi besok sudah mulai bulan Ramadan.
Makanya Kang Asep sudah langsung merubah.
Tadi mimpin sholat soalnya.
Kita coba bahas kemudian soal oknum penegak hukum yang terjerat kasus korupsi.
Ditangkap oleh KPK.
Saya ingin ke Bang Hermawi dulu kalau begitu.
Ini kalau melihat kasus ini sebenarnya apa sih yang ditangkap oleh Bang Hermawi?
Apakah memang rasanya sangat sulit ya?
Kasus suap penyuap itu berhenti.
Atau sudah mencapai kata titik begitu di dalam lembaga peradilan.
Selalu ada koma.
Ini peristiwa yang terus berulang ya.
Sepertinya frekuensinya juga tidak berkurang.
Dan akhir-akhir ini, 2-3 tahun terakhir ini bahkan makin lengkap.
Biasanya di mana hakim ketangkap.
Ini sangat memprihatinkan, Pak Asep.
Entah bagaimana, tapi menurut saya ini sudah struktural ya.
Jadi Penyelesaiannya harus mulai dari bawah atau dari atas. Struktural ya?
Yang jelas teman-teman hakim, salah satu keluhannya untuk hakim-hakim yang kita anggap masih bersih adalah.
Jauhnya jarak antara keluarga dengan tugas itu membuat mereka kosnya lebih tinggi.
Karena setiap Jumat harus pulang.
Kemudian yang lebih hebat lagi, upaya-upaya perbaikan oleh Mahkamah Agung itu sudah kelihatan di pengadilan, beberapa pengadilan.
Tetapi selalu dicemari, selalu dikotori dengan peristiwa-peristiwa ini.
Saya mau cerita pengalaman saya, Pak Asep.
Tahun yang lalu di Bukit Tinggi.
Selesai sidang, selesai baca putusan.
Kita biasanya kan urusan.
Panjar itu kan kita nggak urus.
Dipanggil tempat parkir.
Pak, itu Bapak tanda tangan itu ada sisa panjar.
Saya datang, saya tanda tangani di bagian keuangan.
Saya pergi lagi.
Biasanya maaf kalau di Jakarta kita nggak pernah dibuat begitu.
Tiba-tiba ada satu staff yang jaga di mobil.
Pak, Pak, ambil uang Bapak, Pak.
Tolong bantu kami, kami mau berubah.
Jadi poin saya, upaya-upaya perbaikan itu ada.
Yang mau berubah itu ada.
Tapi kita kadang-kadang juga sadar atau tidak sadar.
Terus menggoda dengan perilaku perilaku yang bagi kita itu.
Itu apa itu bang?
Apakah kesejahteraan atau apa?
Tadi kan sempat disinggung soal cost yang tinggi.
Kompleks ya masalahnya.
Tapi menurut saya salah satu hal yang paling penting adalah tidak ada role model yang bisa ditiru sungguh-sungguh. Tidak ada role model.
Tidak ada role model yang bisa menjadi teladan.
Mungkin dalam bidang mutu putusan.
Tapi kalau untuk yang begini-begini kita nggak lihat karena Mahkamah Agung itu ya.
Hakim-hakim agung itu mobilnya super mewah semua kan.
Kang Asep kan mantan hakim nih.
Apakah memang karena kesejahteraan atau sebenarnya ini apa sih integriti atau apa sebenarnya?
Saya berkali-kali, mungkin ribuan kali saya ngomong seluruh media.
Sebenarnya mindset paradigma berpikir mereka.
jadi mereka selalu berpikirnya ketika
Hakim lah.
Hakim dan panitra dan kawan-kawannya.
Ini kawan dia.
Pernah kenal ya?
Kita udah tahu lah mainnya.
Kita kan sama-sama satu kolam gitu kan.
Jadi gini, sederhana lah.
Itu mindset mereka berpikir nih.
Jadi kalau ada temennya tertangkap, oh lagi sial aja. Gitu.
Jadi mereka tidak pernah mau berubah, tidak pernah mau hijrah.
Kan mereka ada hakim yang sudah baik baik, ada yang baru berubah dan sebagainya.
Kalau soal kesejahteraan, hakim itu gajinya udah besar.
Bayangin, udah 40-50 juta lah.
Ya, karena pernah sama-sama tugas di Mahkamah Agung.
Jadi satu persis.
Apalagi yang sebelumnya ini kan cukup.
Ada ikatan-ikatan yang tidak pernah terputus. Yang
Itu datanya kan ICW udah banyak nih ICW.
Coba perhatikan, saya sering katakan.
Tiap semester pasti ada UAS.
UAS itu kan ujian akhir semester.
Pasti ada yang ketangkep.
Terakhir kan kemarin kita dapat Medan.
Dapat apa Jakarta Selatan.
Yang menarik ada karena ikatan emosi.
Yang dekat itu kebanyakan mereka ada keterkaitan dengan orang-orang yang tidak ada suri toladan.
Tidak ada panutan.
Kedua, ikatan dinas.
Ya, nah, ikatan kenapa?
Mereka kebanyakan yang pernah tugas di lingkaran istilah saya Monas.
Orang orang ini yang terkena kemarin banyak kasus.
Mereka pernah bertugas di wilayah itu.
Jadi merasa tadi karena tidak ada suri toladan.
Dikatakan oleh beliau.
Nah, mereka melakukan itu.
Ketika yang lainnya kena.
Ah, biarin aja kan bukan siap.
Ini saya kasih contoh.
Ketika ICW tahun 2018 ada data turunnya putusan hukuman.
Ini saya kasih tahu, lebih gila lagi.
Pengadilan Negeri Bandung, kampung saya.
Kemarin baru 1. Kelas 1A itu.
Yang sebelumnya juga tertangkap di situ wakil ketua dan para hakimnya berapa kali di Pengadilan Negeri Bandung.
Bayangin, udah kapok-kapok aja mindset nggak berubah.
Kemarin aja Pak, menyangkut satu bank.
Saya sebut banknya.
Bank Mandiri kerugian 1,8.
Itu lolos semua tuh ya?
Dan pertimbangannya dikatakan tadi beliau.
Tadi nggak logis.
kalau saya pertimbangkan sama hakim itu gampang kok
Ada kerugian negara 1,8 triliun.
Itu kewenangan BPK.
Mahkamah Agung telah menentukan ada edarannya.
Permanya mengatakan yang berhak menentukan kerugian BPK.
BPK sudah menentukan.
Mindset ya, Kang Asep ya? Ya mindset, kenapa? Baru.
Mengingatkan.
Ini coba lebih gila lagi.
Putusan kemarin kalau tidak salah diperiksa oleh badan pengawas ya.
Itu belum dikirim kasasinya.
Bikin memori kasasi jaksanya.
Nah, yang lain lagi.
Itu petunjuk itu.
Sebelumnya juga Cibinong.
Sebelumnya juga di Mahkamah Agung.
Barang bukti dikembalikan ke terdakwa.
Ini kan kalau di media sosial zaman pemilu nyinyir. Ini bau anyir semua.
Nah, ketika bau anyir ini Udah ada baunya ya.
Karena Bawaslu itu bagus.
Bawaslu saya tahu persis.
dan banyak sekali orang orang bersih
Kalau istilah kalau disembelih itu bukan darah yang keluar, tapi getah.
Ya karena kelas-kelas bersih.
Jadi mereka meriksa.
Nah, ketika pemeriksaan mereka misalkan hakim ini unprofesional.
Baik kondak maupun teknis.
Tidak layak sebagai hakim.
Layak sebagai hakim garis.
Atau artis Irfan Hakim.
Atau hakim cepi hakim.
Nah, mereka itu harusnya pimpinan Mahkamah Agung.
Pak Hatta kek, nanti Pak Suhadi kek.
Ini putusannya harus berani dibatalkan.
Terlepas apa pun kan mencurigakan.
Ya satu itu.
Yang lebih penting lagi.
Jangan sampai bawas.
Misalkan mengasih penilaian.
Ini hakim tidak layak.
Harusnya tidak boleh di kelas 1A tadi.
Misalkan dipesantrenkan di ujung timur, ujung barat, atau di ujung tengah.
Tetap mereka tadi posisinya di lingkaran Monas.
Sebelum nanti kita bahas ke bawasnya itu ya.
Pengawas MA-nya itu ya?
Saya akan ke Mas Tama dulu.
Mas Tama, catatan ICW bagaimana sebenarnya soal kasus korupsi di lingkup peradilan?
Seberapa parah sih sebenarnya Mas Tomo?
Kalau bicara soal langkah tadi udah disebut satu persatu oleh Kang Asep.
Si A, si B, dan si C.
Kalau kita mencatat ya mungkin eranya Pak Hatta Ali ada 20 hakim.
Hakim yang diproses karena perkara tindak pidana korupsi.
Belum berakhir ini.
belum sampai tahun depan
Sampai tahun depan.
saya nggak tahu ya sampai tahun depan atau nggak ya
Tapi kira-kira kondisinya seperti itu.
Nah, yang kemudian kita perlu lihat sebetulnya kalau bicara soal gerakan pemberantasan korupsi.
Memang yang paling pertama dibenahi peradilannya dulu.
Di negara mana pun demikian.
Kita mau cek di mana?
Di Inggris itu 150 tahun.
Dia memberantas korupsi.
Pertama dimulai dari hakim.
Dari mulai integritas diperbaiki, penegakan hukum ditingkatkan, sampai ke gajinya.
Tahun awal-awal 150 tahun yang lalu di Inggris.
Sekitar 3.000 pound sterling per tahun.
Miliar pada waktu itu.
Jadi memang itu yang pertama kali diperbaiki.
Nah, tentu saja kalau kita bicara soal sejarah gerakan pemberantasan korupsi di luar negeri.
Ini menjadi salah satu contoh memang harus menjadi perhatian KPK.
Oke, kalau kita saat ini bagaimana perbaikannya?
Ini kan sudah mulai nih.
Selama ini kan yang dikejar itu kan selalu ott kepala daerah dan lain sebagainya.
Kalau saya terus terang berpendapat ini menjadi salah satu pilihan yang tepat.
Yang pertama kali diperbaiki adalah penegakan hukumnya.
Bicara soal misalnya ada oknum di kepolisian, oknum di kejaksaan, termasuk di peradilan hakim.
Nah, ini yang kemudian.
Ini menjadi salah satu bagian yang pertama kali perlu diperbaiki.
Kalau kemudian sudah diperbaiki di sana, maka tadi KPK punya teman misalnya namanya hakim.
Punya teman namanya yang lain-lainnya.
Nah, setelah itu baru kita mau bicara soal perbaikan politik, perbaikan macam-macam, silahkan.
Nah, itu menjadi salah satu catatan.
Jadi kalau bicara soal gerakannya KPK saat ini dalam konteks memberantas korupsi.
Ini sudah menjadi pilihan yang tepat untuk menjadi fokus pada sektor peradilan.
Nah, selain itu yang kedua adalah kalau kita bicara soal kasusnya sendiri.
Ini kan artinya kita punya kritik yang keras dan menampar lagi Mahkamah Agung.
Upaya-upaya perbaikan dilakukan.
Tapi masih ada lagi yang sampai kena ketangkap karena kasus korupsi.
Tadi sudah dihitung sampai ada 20 kasus.
Tentu saja kalau bicara soal ini, ya tadi bagaimana kemudian kerja pengawasannya.
Kemudian konteks perbaikan integritas di internalnya.
Ini yang dalam pandangan saya memang harus menjadi perhatian.
Dan konteksnya adalah.
dan konteksnya adalah
Kalau hari ini misalnya banyak ditangkap, tentu saja KPK juga harus memikirkan.
Bagaimana sebetulnya konsep pencegahan yang tepat.
Pada tadi memberantas korupsi di sektor peradilan.
Karena kalau kemudian ditangkap ditangkap saja, dalam bayangan saya itu tidak akan menjawab persoalan.
Maka kemudian pendekatan pendekatan soal.
Selalu ada kalau kata
Selalu ada setiap semester katanya.
Nah, berarti kan memang juga harus dicek tadi ya.
Nah, dalam konteks melakukan perbaikan, melakukan evaluasi di internal.
Tidak mungkin berjalan konsepnya.
Kalau nggak ada komitmen dari internal.
Contoh kita bicara partai politik pun juga sama aja.
Misalnya usulan untuk politik bersih dari luar.
Nah, ini kalau bicara soal Mahkamah Agung.
Maka kita harus tanyakan sama Mahkamah Agung.
Apa tawaran solusinya?
Ini yang menurut saya harus menjadi perhatian saat ini.
Oke, bicara Mahkamah Agung tentu tadi sudah ada perbaikan.
Tapi bagaimana evaluasinya misalnya Kang Asep, Bang Hermawi dan juga tadi kan Kang Asep mengatakan ini soal mindset.
Susah tidak sih kita kemudian merubah mindset yang demikian?
Oke, sederhananya kita simpan dulu Kang Asep. Kita harus break terlebih dahulu.
Prime News akan segera kembali sesaat lagi.
Baik, Anda kembali di Prime News.
Obrolan-obrolan kita off air juga menarik sebenarnya.
Tapi nanti kita akan bahas lagi sebelumnya.
bicara mengenai mindset
kita coba dengarkan lagi kemuatan
Coba dengarkan lagi kemudian apa yang disampaikan oleh Laode M. Syarif, Wakil Ketua KPK dalam konferensi kemarin berkaitan dengan kasus yang menjerat Hakim Pengadilan Negeri Balikpapan.
Permintaan keterangan, setelah kita melakukan permintaan keterangan dalam batas waktu 24 jam mulai dari kemarin di Balikpapan sampai dengan hari ini.
Sesuai dengan yang diatur oleh KUHAP.
Dan siang tadi kami melakukan gelar perkara.
Maka kami menetapkan tiga orang sebagai tersangka.
Yang pertama sebagai penerima suap adalah KYT.
Hakim pada Pengadilan Negeri Balikpapan.
Sedangkan pemberi suap adalah SDM dari pihak swasta.
Dan JHS seorang advokat.
Pasal yang disangkakan sebagai pihak yang diduga sebagai penerima.
KYT disangkakan melanggar pasal 12 huruf A.
Atau pasal 11 Undang-Undang Nomor 31 Tahun 1999.
Sebagaimana telah diubah dengan Undang-Undang Nomor 20 Tahun 2001 tentang Pemberantasan Tindak Pidana Korupsi.
Sedangkan pihak yang diduga sebagai pemberi.
SDM dan JHS disangkakan melanggar pasal 6 ayat 1 huruf A.
Atau huruf.
Atau pasal 13 Undang-Undang Nomor 31 Tahun
Sebagaimana telah diubah dengan Undang-Undang Nomor 20 2001 tentang Pemberantasan Tindak Pidana Korupsi.
Juncto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUHP. Oke, saya ke Kang Asep kalau gitu tadi, Kang. Kita dengarkan ada KY.

Belakang ICW.
Datanya pasti punya. Artinya apa? Sekarang kan ada.
Gerakan sekali kali lagi.
PKPA di mana sering saya.
Katakanlah biang keroknya.
Nah, sekarang para pihak.
Pasti perkara.
Diputus kok.
Masalahnya sekarang apa?
Hakim butuh kesejahteraan.
Gaji gede.
Dan sebagainya, OKB lah sekarang.
Cara bukan ingin benar, ingin menang.
Kalau menang terus apalagi kena dengan.
Jadi ada simbiosis mutualismenya di situ masuknya ya. Merusak itu.
Orang hukum itu belajar filsafat hukum.
Pak Perlu mengatakan boleh aturan berantakan.
Semua berantakan. Tapi kalau hakimnya benar.
Selesai semua. Itu semua orang hukum belajar.
Filsafat hukum ngerti. Tapi ada filsafat hukum.
Kearifan lokal yang salah itu.
Tidak boleh main hakim sendiri. Makanya.
Hakim tidak main sendiri.
Itulah yang salah.
Dirusak, saya bilang.
Temannya tadi entah nggak ada yang dikatakan oleh beliau.
Figur atasannya yang tidak pernah memberikan.
Suri Toladan. Karena ketika ke daerah.
Ya orang kan nggak ada anggarannya.
Dia mau main golf, ibunya mau belanja ke Bandung.
Atau ke NTT beli.
Ini Sumba, kain Sumba. Kita kalau saya mah dikasih, Pak.
Ini bukan iklan, apa endorse. Misalkan.
Jadi ukuran keberhasilan itu.
Integritas itu adalah dari.
Harta, kekayaan.
Harusnya kan yang berhasil tadi kan ketika dia berhasil putusannya.
Misalkan dikuatkan oleh PT, MA.
Dan dieeksaminasi oleh ICW dan lembaga lembaga.
Benar ini bisa dipertanggungjawabkan integritas maupun intelektualitasnya.
Tapi sekarang yang nampak apa?
Coba perhatikan, para ketua pengadilan itu.
Sampai pernah saya katakan.
Ada hakim dari Jakarta Selatan balik ke Jakarta Selatan.
Terakhir udah hakim tinggi, udah hakim agung.
Muter aja kayak obat nyamuk di situ.
Artinya apa? Keberhasilan tadi karena dia bisa.
Muternya, maka kan harus.
Dirjen Pak Heri itu kawan saya.
Tolong dimutasi jauh, tidak hanya hakimnya.
Termasuk panitra sekretaris kelas satu.
Panitera-panitera kelas 1 di Jakarta.
Itu udah lebih jago karena mereka.
Tuan rumah sekali lagi kan bayangkan.
Panitia itu gajinya jauh dia kata hakim.
Tapi kekayaan panitra lebih kaya.
Oke lah mungkin istrinya.
Atau siapa lah kita percayalah jualan wajib.
Jualan dodol, jualan kain gitu kan.
Kalau wajah peradilan kita artinya rusak.
banget dong kalau begini kalau menurut saya yang pertama
Salah satu mindset yang dirubah.
Apresiasi kepada hakim itu adalah kualitas.

Bukan kepada kumpulan kumpulan materi yang dia punya.
Kami di Peradi.
Pradi ini ada macam-macam. Saya Pradi.
Ya. Kayak partai ya Pak ya.
Peradi yang dipimpin oleh Luhut Pangaribuan.
Kita sudah bikin PKPA.
Anti korupsi kerjasama dengan YLBHI.
Dan pengajar-pengajarnya kita.
Minta dari KPK, tapi yang mau jadi pertanyaan.
Kita juga sampai kapan KPK.
Ini kan harus ada ujungnya.
Nggak ada habisnya itu, nggak ada.
Lelah kita tidak akan selesai-selesai.
Bagaimana merubah mindset menurut saya.
Satu tadi itu.
Penghargaan dan apresiasi terhadap kualitas putusan.
Yang bisa dipertanggungjawabkan.
Yang kedua ada role model.
Ada keteladanan yang terukur.
Dalam kehidupan sehari-hari.
Ini berarti dari tingkat MA sampai ke bawah-bawah nggak ada.
Gak ada toladannya dong kalau Ini kalau dulu.
Orang mengenal ketua Mahkamah Agung, siapa itu Subekti.
Siapa Bismar Siregar, itu nama-nama yang dikenal.
Sekarang sebutkan setelah itu para ketua Mahkamah Agung.
Nggak akan dikenal. Tapi sekarang.
Nama-nama itu pasti akan mengenal.
Masih dikenal karena mereka role model tadi. Dan di
Dan diabadikan juga.
Di pengadilan itu nama-nama ruangan itu.
Nama-nama Mantan ketua MA. mantan ketua MA.
Yang punya integritas.
Hanya sampai di situ saja.
Sampai di situ saja kekagumannya.
Perilaku perilaku yang baik.
Yang dia pernah tinggalkan.
itu hampir tidak pernah diketahui
Kebanggaan para hakim itu ketika putusan dikuatkan oleh hakim-hakim ternama.
Yang punya integritas.
Misalkan nama-nama itu. Sekarang mah peduli amat.
Silahkan aja banding kasasi.
Satu siasat yang kita bisa buat di antara para pengacara-pengacara yang baik.
Kita deal dengan lawan.
Sama-sama nggak mau bayar.
Maka saya bilang ketika minta jangan dikasih.
Tapi persoalannya ada beberapa oknum pengacara.
Yang kadang-kadang tadi.
Namanya tadi main hakim dengan hakim kan tidak main sendiri.
Kedua yang lebih penting apalagi?
Ada yang parah lagi kan.
Pak, saya pengacara Asep misalkan.
Dia punya dua kantor.
Penggugat tergugat dari kantor Asep juga gitu.
Jadi ada sekarang.
Artinya pengacara komitmennya juga perlu dipertanyakan.
Pengacara-pengacara ini juga kadang-kadang dibawa tekanan klien.
Ada klien yang begitu.
Gue mau menang, lu hitung aja budgetnya berapa.
Ada yang seperti itu.
Pengacara punya terkenal dulu kan.
Kita punya Yap Tiap Hien dan semua tokoh-tokoh.
Menjadi pengacara itu.
Bukan sekedar lulus punya kartu.
Tapi harus punya integritas.
Siap-siap juga hidup apa adanya.
Kita kan Mana mau.
Pengacara pengen gaya, pengen begini-begini.
Kita kan sering.
Itu teman saya gini-gini, Pak.
Jadi poin saya adalah.
Begini, merubah cara pandang kita.
Hakim itu kan produknya putusan.
Berapa banyak putusannya yang dikuatkan oleh atasannya.
Ini dibatalkan di atas terus kok dia masih sekitar-sekitar Monas tadi itu. Oke.
Kita lihat apa grafik nama-nama hakim yang pernah terjerat.
Kasus suap menyuap.
Yang masuk ke dalam kasus hukum.
Ada di belakang, coba kita tampilkan dulu.
Sejak tahun berapa ini? Iya, nanti.
Dikira dapat caleg.
Hakim MK dulu pengacara. Saya bisa komentari satu-satu.
Pengacara.
Membantu pekerjaan saya.
Saya tahu persis tuh kena di jalan.
Terus apa lagi?
Pak Uji terus siapa lagi?
Totalnya ada sekitar
Wawan Ginting, tuh, Hakim Tun juga.
ini waktu inkretan dua ribu enam belas
2016. Ya, terus masih banyak hakim-hakim tun juga.
Ini dia hakim ketipikor dia ad hoc.
dengan semarang kaitan dengan kartini nanti
Ini kenal Kang Asep kenal kenal juga.

Saya di MA sekretaris ketua Mahkamah Agung, ini saya tahu semuanya. Oke.
Ini dari Bandung, hakim ini apa?
Hubungan industrial, OTT di Bandung nih.
Sambil kita lihat di belakang.
Daner Purba, Medan.
Ada banyak yang jelas gitu.
Kalau dari analisisnya teman-teman ICW.
Sebenarnya polanya itu bagaimana sih, Mas?
Pola-pola suap menyuapnya, korupsinya itu bagaimana sebenarnya?
Kalau bicara polanya sendiri ya.
Itu kan sebenarnya nggak banyak perubahan-perubahan yang signifikan.
kayaknya agak mirip mirip ya mas
Kalau bicara pola mesti mantan pelaku yang kita bawa.
Yang tahu pola mah akademis.
Kalau kami pelaku dua-duanya. Saya tahu polanya nih. Saya tahu persis.
Tapi kalau dari ICW gimana coba? Ya.
Biasanya kan ada tahapan kan.
Kalau kita bicara soal perkara-perkara.
Misalnya ada 20 kasus tadi yang kita sebutkan.
Eranya Pak Hatta Ali dan perkara perkara sebelumnya.
Paling kalau kita lihat kan ada tiga tahapan kan.
Tahapan pada saat mendaftarkan.
Tahapan pada saat.
Namanya.
Akan disidangkan.
Dan tahapan pada saat peradilan.
Pada saat proses persidangan.
Ini yang memang paling banyak kalau kita bicara soal kasus.
Ini memang paling banyak transaksi yang tertangkap ya.
Saya nggak tahu yang ketangkap.
Karena kalau bicara yang ketangkap, pola-pola seperti apa.
Masih banyak yang nggak sial ya.
tapi kalau dari perkara perkara yang tertangkap
Dari Tuhan Yang Maha Kuasa itu.
Tiga tahapan tadi.
Tahapan pada saat persidangan.
Jadi bagaimana kemudian ada negosiasi di sana.
Ada tawaran, ada yang.
Datanya berapa banyak sih?
Ya tadi kalau saya hanya menghitung.
Ya, sudah ada 20 hakim.
Ini kan sebetulnya juga sangat mengerikan.
Kalau saya justru malah tertarik juga misalnya.
Selain bagaimana perkara yang dibongkar sampai selesai.
Kita bicara tadi melanjutkan gagasan misalnya.
Bagaimana melihat mindset hakim.
Soal tadi keberhasilan.
Ukurannya adalah harta bukan putusan.
Soal putusan misalnya.
Kita sendiri rajin untuk mengumpulkan putusan perkara tindak pidana korupsi.
Dan hampir setiap tahun itu ada ribuan orang divonis.
karena perkara tindak pidana korupsi
karena perkara tindak pidana korupsi
Memang problemnya adalah.
Putusan-putusan ini tidak semua bisa diakses.
Artinya kalau buat kelembagaan sebuah putusan.
Kita nggak bisa ceritakan kepada publik.
Kemudian juga misalnya.
Ketika ada putusan yang ngawur misalnya.
Ya ngawur dalam arti ini perspektif dari masyarakat ya.
Tentu dari sisi akademis akan menilainya berbeda lagi.
Nah, ini nggak ada yang bisa melakukan koreksi.
Padahal kan juga banyak.
Terakhir ada banyak perkara perkara yang masuk ke PK.
Yang kemudian tren PK-nya berubah.
Kalau kemudian satu tadi yang biasanya.
Semakin tinggi hukumannya.
Ada yang kemudian sekarang semakin turun.
Dan bahkan ada beberapa.
Ada beberapa perkara-perkara yang justru misalnya.
Menghilangkan kewajiban membayar uang pengganti.
Pada saat dia di PK.
Hilang kewajiban uang penggantinya.
Artinya uang-uang yang sudah dihitung dalam proses.
Dia ganti cuma ke yang lain.
Nah, ini yang begini-begini kan tentu saja perlu juga dilihat.
Dalam konteks putusan.
yang lainnya misalnya
kita juga sudah semenyoroti bahwa
Lainnya misalnya, kita juga harus menyoroti bahwa.
Hakim ini adalah seorang penyelenggara negara.
Dia punya kewajiban melaporkan LHKPN.
Setiap tahun dan 3 tahun setelah tiga.
Beberapa bulan setelah menjabat.
Tapi saya nggak ada sanksi kan.
Nah, memang tidak ada sanksi.
Tapi bicara soal ukuran integritas.
Ada beberapa yang kita coba cek tadi.
Sebelum jalan ke sini kita cek.
Misalnya kalau mau lihat di PNPN.
Data yang paling terakhir yang di upload KPK ya.
Karena kalau bicara yang tercatat.
Itu menjadi informasi yang belum KPK.

Kalau data yang ada misalnya.
Ada 34 yang dalam bayangan kita itu nggak patuh.

Nah, yang PT belum saya hitung.
Yang hakim, semua hakimnya juga belum dihitung.
Baru kita ambil sampling.
Baru ambil hakim ini aja nih, PN-PN ya.
Dalam bayangan kita nggak patuh.
Kenapa dia nggak patuh?
Ketika dia menjadi seorang hakim.
Maka dia 3 bulan setelah menjabat.
Melaporkan harta sebelumnya.
Nah, setelah dia menjabat.
Setiap tahun dia lapor.
Maka ketika ada yang nggak dilaporkan.
Dalam kurun waktu tertentu.
Itu menjadi bagian dari ketidakpatuhan.
Nah, pertanyaannya, kenapa penting dia melapor?
Pertama, perintah undang-undang.
Yang kedua, dalam konsep pemberantasan korupsi.
Itu tadi nggak hanya bicara soal penindakan.
Tapi ada deteksi.
Ada mungkin dia percaya istrinya jualan apa tadi kan?
Jualan kain, jualan segala macam.

Ini kan sebenarnya menjadi salah satu hal yang bisa dideteksi.
Ketika misalnya
sebagai fungsi kontrol juga ya mas
Bagian deteksi ketika ada problem loh.
Ini kok bisa misalnya pertambahan kekayaannya signifikan.
Atau dia nggak lapor, atau dia manipulasi.
Treatmentnya bisa pencegahan.
Konsep pencegahan bisa dilakukan dengan pendekatan satu LHKPN.
Yang lainnya apa?
Di dalam konsep pemberantasan korupsi.
Itu ada namanya soal pelaporan gratifikasi.
Nah, dibuat nggak ini unit-unit di setiap PN misalnya?
Di setiap PT.
Artinya.
Fungsi-fungsi deteksi dilakukan.
Jadi jangan sampai ujungnya selalu ditangkap, ditangkap.
Dari PN nggak lapor, dulu juga sekretaris yang sekarang diberhentikan nggak lapor.
Ini yang mau saya Tiap semester ada.
Persis, ini yang mau saya sampaikan.
pimpinan sekretaris ma nya yang diberhentikan
Persis, ini yang mau saya sampaikan.
Ketika nggak ada pencegahan pencegahan di awal.
Konsep-konsep tawaran pemberantasan korupsi ini kita cegah dong.
Kita deteksi dari awal.
Ini nggak dijalankan.
Maka jangan salahkan KPK kalau ujung-ujungnya menangkap.
Artinya sudah dibicara soal itulah.
Ini nggak jalan, ini nggak jalan, udah tangkap aja.
Padahal lihat sejarah juga pernah.
Satu-satunya di dunia yang Mahkamah Agung di OTT.
Republik Indonesia.
Ketua Mahkamah Agungnya waktu itu Bakir Manan. Iya.
Masuk yang kena kan hakim tuh.
Bekas hakim ketua itu dan tinggi wanita itu yang kena.
Itu pernah kejadian ketua Mahkamah Agung ruangannya digeledah.
Dan para ketua muda.
Dan saya saksi sejarah di situ.
Kedua, dua kali loh bekas kasubag humasnya.
Si Andi yang suka teriak.
Tangkap juga. Oke, baik. Bicara mengenai MA harusnya bagaimana Kang Asep?
Di MA begitu bisa.
Nanti dijawab nanti Kang Asep.
Kita tahan dulu. Kita masuk ke segmen berikutnya.
Prime News akan segera kembali sesaat lagi.
Ya, kita akan masuk ke segmen terakhir.
Jadi masing-masing narasumber nanti akan menyampaikan apa.
kemudian kesimpulannya masing masing
saya ke kang asep dulu kalau gitu
Tadi soal ini ya, badan pengawas MA harusnya bagaimana kemudian melihat.
Rentetan kejadian seperti ini harus bagaimana?
Saya harus mengatakan ya.
Semua struktur Mahkamah Agung.
Kalau badan pengawas Mahkamah Agung.
Semenjak dipimpin oleh dulu Pak Narto, sekarang wakil ketua Mahkamah Agung.
Kemudian sekarang Nugroho Setiaji.
Dan timnya saya tahu persis mereka.
Itu sangat sangat bagus dipuji oleh siapa pun.
Tidak akan terpengaruh oleh siapa pun.
Nah, cuman tadi ketika bawas bawas ini meriksa.
Tindak lanjut follow up-nya ketika.
Bapak Ketua MA, Bapak Badan Pengawasan.
Ini itu kerjaannya cuma main gituan.
Nah, harusnya kan oh tidak layak jadi hakim.
Udah dipesantrenkan atau masuk aja retret.
Kan harusnya begitu.
Jadi tidak muncul lagi, pindah lagi ke kota A.
Nanti melakukan lagi.
Nah, kepikir ah gue nggak lagi sial.
Jadi sekali lagi harus ada konsistensi, harmonisasi.
Ketika Badan Pengawasan Mahkamah Agung.
Jadi jangan dikesampingkan.
Karena mereka juga udah capek-capek meriksa.
Ya, mereka kan polisinya polisinya.
Saya tahu persis sampai jam 2 malam.
Jam 1 malam mereka mau buat laporan gitu kan.
Tapi ketika laporannya tidak lanjuti.
Sekali lagi, ketika dia unprofesional baik teknis.
Aturan etika tidak ditindaklanjuti.
Selamanya akan berulang.
Itu sekali badan pengawas.
seharusnya berani mengatakan
Silahkan tanya siapa pun.
Dunia pun tidak hanya Indonesia.
Dunia pun mengaku.
Siapa yang ketua bawah sekarang?
Nugro Setiaji itu orang betul.
Betul sangat bersih.
Tidak sudah teruji.
Silahkan cek seluruh hakim Indonesia tahu.
Dan staffnya beberapa itu bagus ya.
Nah, ketika hasil badan pengawasan.
Saya yakin setiap semester akan terulang.
Saudara Dirjen Peradilan yang kawan baik saya.
Tolong, mutasi jangan obat nyamuk.
Tidak hanya hakim yang dimutasi.
Para panitra panitra sekretaris.
Anggaran nggak ada.
Buang aja nggak apa-apa.
Kalau nggak ada anggaran.
Kumpulkan di diklat.
Jadi tenaga diklat.
Jadi jangan sekarang.
Dari Jakarta ke utara.
Kalau ini bertahan kayak obat nyamuk.
Sama juga pansek itu di kelas 1.
Saya tahu persis lah.
Dari Jakarta masuk Medan.
Medan masuk Jakarta.
Kita berdua tuh tahu lah itu.
Kawan kita lah gitu kan.
Ini mereka udah tahu.
Selama itu terjadi promosi, mutasi, demosi.
Tidak sesuai dengan aturan.
Tidak mengembalikan pada orang-orang yang layak dengan putusan terbaik.
Atau panita panita yang kerja.
Bagi Mahkamah Agung ketika mutasi.
Orang tidak bisa jadi ketua pengadilan.
tidak bisa jadi hakim kelas satu
Kalau LHKPN tidak terbarukan.
Kemudian harus cocok juga dengan SPT pajak.
Ya sudah, parkir di diklat.
Tapi kalau itu tetap akan berlangsung.
Dan saya termasuk beranggapan.
Kalau itu tidak berlaku.
Semester depan pasti ada.
ada lagi begitu ya
Lagi begitu ya. Dan saya yakin semester depan ada.
Oke baik, Bang Hermawi bagaimana?
Artinya bagaimana dong wujud peradilan kita ketika ada hal hal seperti ini?
Kalau sudah sedemikian rupa.
Saya jadi ingat.
Konsep Gus Dur beberapa bulan menjelang dia turun.
Dia bilang begini aja kita buat.
Kita pensiun mudakan.
Lalu kita bikin satu tim proses rekrutmen yang bagus.
Ini kan dari awal ini.
Proses rekrutmennya juga sudah keliru.
Sudah diwarnai oleh putusan putusan yang tidak qualified.
Jadi apakah kita sudah sampai kepada level begitu?
Misalnya hakim yang usia 50.
Apa sudah seperti itu?
Tapi menurut saya.
Yang paling penting dalam masyarakat kita yang masih paternalistik ini.
Satu kata dan perbuatan.
Petinggi-petinggi Mahkamah Agung itu.
Pidatonya bagus, tapi harusnya juga tercermin dalam kesederhanaan.
Pengacaranya bagaimana tuh Bang?
Mau menang dibayar, oke.
Sejak rame-rame ini kualitasnya semakin turun.
Banyak sekali orang yang profesinya pengacara.
Kelakuannya calo berita.
Kelakuannya itu calo perkara.
Dipecat satu organisasi, pindah organisasi lain, bikin organisasi lain.
Kenapa kalau problem di dunia kepengacaraan?
Standar etiknya tidak satu.
Pindah di sini, pindah, pindah.
Ada orang yang sampai 4 kartunya.
Karena organisasi advokat juga sebagian ya.
Otaknya itu berapa banyak anggotanya.
Di kita, cabang kita saja nggak sampai 25.
Nah, mudah-mudahan nanti PKPA kita.
PKPA anti korupsi ini yang materi-materinya, silabusnya kita susun bersama YLBHI.
Ya, 4-5 tahun yang akan datang menunjukkan hasil lah.
Oke, oke. Mas Tama, bagaimana kesimpulan dari ICW?
Ya, tentu saja begini, kalau kita bicara soal korupsi peradilan,
Tentu pertama apresiasi KPK, tuntaskan perkaranya.
Siapa pun yang bertanggung jawab, proses secara hukum.
Itu yang pertama.
Yang kedua, ini yang menurut saya perlu juga dipikirkan soal treatmentnya.
Kalau bicara soal pencegahannya.
Konsep perbaikan sistemnya.
Maka banyak lembaga-lembaga yang sekarang untuk duduk bareng.
Pertama tadi kita sudah bilang soal Bawas.
Kemudian yang di eksternal ada Komisi Yudisial.
Bicara soal etik dan lain sebagainya.
Bicara soal keuangan tentu bicara soal BPK.
Bagaimana audit keuangan secara kelembagaan?
Yang lainnya ada masyarakat sipil.
Ada juga Komisi Pemberantasan Korupsi.
Ini yang dalam bayangan saya juga perlu duduk bareng bareng.
Untuk merumuskan kira kira bagaimana strategi yang tepat.
Nah, tapi semua itu juga sangat tergantung.
Pada komitmen dari Mahkamah Agung.
Mau buat sistem, mau buat perbaikan.
Kalau nggak ada komitmen dari Mahkamah Agungnya.
Pimpinannya nggak ada komitmen.
Ada pengawasan tadi.
Nggak ada eksekusi. Ketua Mahkamah Agung.
Maka itu yang kemudian dalam bayangan saya.
Kerja keras mencegah korupsi itu omong kosong.
Dan memang harus juga mengevaluasi.
Di lembaga peradilan kasus korupsinya itu ya.
Tidak hanya kemudian kepala daerah.
Kita berharap KPK juga mulai makin serius.
Membenahi peradilan Indonesia.
Terakhir Kang Asep, singkat saja.
Apa yang mau disampaikan mungkin untuk rekan rekan hakim?
Berhentilah kawan-kawan.
Sebelum Anda nunggu urutan berikutnya KPK.
Karena Ya, karena Anda itu tinggal tunggu urutan. Di semester berikutnya.
Tapi sebelum kami tunggu urutan.
Kami juga pernah salah, pernah.
Kami juga tobat.
Tapi kalau ini dilakukan.
Anda hanya tinggal tunggu urutan berikutnya.
Di semester berikutnya ya? Semester berikutnya.
Berhentilah saudara gitu.
Bang Hermawi Taslim, terima kasih. Kang Asep, terima kasih banyak Mas.
Terima kasih banyak.
Mudah-mudahan kita masih bisa berharap ya.
Bahwa ini kasus terakhir.
Prime News akan segera kembali.
sehat lagi dengan di rumah saya
Tetaplah bersama kami.
Terima kasih banyak.